Di sini ya. Mama ke sana. Iya. Si Elsa ada masalah apa sih?
Kenapa semua anggota keluarganya pada kepo banget?
Jangan sampai saya pakai kekerasan di sini.
Ngomongnya nggak di sini.
Mama tetap tunggu di sini ya.
Aku mau ikutin Pak Al sama Ricky.
Mama jangan khawatir ya.
Aku bisa jaga diri.
Bentar, mainin dulu.
Mainnya pelan-pelan ya.
Lagi. Iya. Hati-hati, pelan-pelan sayang, pelan.
Bahaya ini kalau nggak diingetin.
Bu Andin, mendingan Bu Andin duduk aja di situ.
Biarin Uya yang gantiin.
Nemenin Nonrena main sepeda.
Loh, kenapa emangnya?
Takutnya Bu Andin kecapean.
Kan Bu Andin lagi hamil.
Mendingan Bu Andin duduk aja di situ.
Ini kan cuma nemenin Rena.
Aku pun juga pelan pelan.
Insya Allah nggak jatuh.
Biarin Pak Uya yang gantiin ya.
Ya Allah, nih orang-orang di sini kenapa sih?
Masa aku cuma disuruh duduk doang sih?
Ini paket ya?
Ya. Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Saya agak terlambat karena tadi macet.
Terima kasih banyak.
Bu Rosa udah mau nyempetin waktu nemenin saya.
Mau minum apa saya pesenin?
Coffee boleh deh.
Kopi satu ya.
Ya, terus jadi gimana, Nino?
Beberapa waktu lalu saya menemukan surat.
Surat itu terjatuh dari dalam tasnya Rena.
Di parkiran mobil sekolahan Rena waktu Rena mau pulang.
Di amplop surat itu jelas tertulis kalau surat itu dari lembaga tes DNA heksagonal.
Mungkin Bu Rosa ingat di rumah sakit Al sempat anfal karena saya ada di situ.
Sebenarnya pada saat itu saya ingin mengembalikan surat itu ke Al.